Saat tengah berada di parkiran mal yang berada di wilayah Kota Tangerang,
Keluarga kreditur mobil ini didatangi sekelompok orang mengaku sebagai debt collector salah satu perusahaan pembiayaan.
Kedatangan mereka yang jumlahnya 12 orang ini meminta paksa kunci kendaraan dan STNK.
Karena pemilik telah menunggak bayar selama 2 bulan.
Pemilik berusaha menjelaskan proses pembayaran belum bisa dilakukan karena uang baru terkumpul.
Dan ketika ingin dibayarkan, akun pembayaran kreditur telah terblokir.
Tidak ingin menerima penjelasan, 12 debt collector yang aksinya sempat direkam keluarga pemilik kendaraan ini.
Terus memaksa dan menarik kunci dan membawa kabur kendaraan.
Usai mobil dibawa kabur, pemilik yang menjadi korban perampasan melaporkan kejadian ini ke Polres Metro Tangerang.
Ditemui di rumahnya di wilayah Jawilan pada Selasa.
Pemilik kendaraan menjelaskan kejadian perampasan terjadi pada Rabu 26 Juli lalu.
Jadi kita mau arah pulang jam satuan. Terus ada orang nggak dikenal.
Minta kunci kita diambil, terus kita nggak kasih.
Nah, hari itu kita mau minta tolong sama temen, nelpon temen, Temennya suami. Suami ya?
Pas kita nelpon sama si Awais Yahya, dia telepon lagi sama temennya.
Datanglah di situ, katanya dia mau nolongin kita.
Pas itu kita mau ke mobil, dia didorong.
Sama Matel, mobil, kunci mobilnya diambil, mobil dibawa pergi.
Dan perkembangan penyelidikan.
Unit mobil yang dirampas paksa sudah berhasil diamankan polisi.
Namun para pelaku tidak dilakukan penahanan, hanya dikenakan wajib lapor.
Adi Mazda, Serang, Banten.